Memanasnya bursa calon gubernur Jawa Timur tampaknya tidak membuat Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini tergiur.
Di depan seluruh pimpinan media se-Surabaya, Risma bersumpah tidak akan maju dalam Pilgub Jatim 2017.
Sementara Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa justru optimis maju dalam Pilgub usai melakukan lobi ke sejumlah partai politik.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Rabu sore menggelar jamuan makan bersama seluruh pimpinan media se-Surabaya di rumah dinas wali kota.
Dalam pertemuan tersebut, secara tegas Risma menolak untuk maju sebagai calon gubernur di Pilgub Jatim 2018 mendatang.
Dan enggan dikait-kaitkan akan maju di Pilpres 2019 mendatang.
Alasannya, Risma masih memiliki komitmen menyelesaikan amanah untuk memimpin kota Surabaya hingga masa tugasnya berakhir.
Bahkan Risma berani bersumpah jika dirinya tidak berambisi untuk maju ke Pilgub Jatim maupun Pilpres 2019 mendatang.
Ia juga akan melobi Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri untuk tidak merekomendasikan dirinya.
Ngadep Bu Mega. Saya ngadep, saya nggak mau jadi gubernur Jawa Timur. Boleh ditanya Bu Mega. Terus apa, Mbak? Gitu. Terus saya, Ibu biasanya feelingnya kuat, saya sampaikan. Sekarang strategisnya bagi bangsa.
Beda halnya dengan Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Saat ini, Khofifah semakin optimis maju ke Pilgub Jatim setelah mengklaim mendapatkan dukungan dari Partai Nasdem.
Selain itu, Khofifah juga telah melakukan komunikasi dan bersilaturahmi dengan sejumlah ketua umum partai politik, di antaranya Golkar, Partai Demokrat, dan
saya ingin sampaikan kalau dari partai yang saya ingin memberikan
Kalau dari partai yang sudah memberikan.

Saya mengambil keputusan maju, maka sudah cukup untuk memberangkatkan. Tapi saya.
Di sisi lain, PKB semakin percaya diri menyongsong Pilgub Jatim 2018 dengan calon gubernurnya Saifullah Yusuf.
PKB bahkan berani menyatakan hampir pasti sejumlah partai besar seperti PDIP dan Golkar akan berkoalisi dengan PKB untuk mengusung Gus Ipul.

wahyu pratama surabaya